Dan saya banggakan. Iya, Pak Khoirizi, kita mulai dengan ulasan soal bagaimana kemudian memaknai wukuf di Padang Arafah.
Karena memang hari ini adalah puncak ibadah haji ya, melakukan wukuf di Padang Arafah.
Apa yang kemudian menjadi tantangan, Pak, dalam pelaksanaan wukuf?
Baik, Assalamualaikum.
Wabarakatuh. Mbak Eva.
Wukuf ini kan adalah puncak ibadah.
Maka itu haji adalah Arafah.
Kalau suasana panas, tentu pada saat musim haji itu memang udara panas, suasana mesti panas.
Karena haji itu adalah pembakaran.
Pembakaran dari semua dosa, pembakaran dari semua sifat-sifat manusia yang tidak manusiawi.
Sesungguhnya haji panas itu.
Kita syukuri, tetapi perlu kita mitigasi.
Dengan cara tidak terlalu banyak beraktivitas di luar tenda.
Tidak terlalu banyak berjalan yang tidak penting.
Nah, ini cara kita memitigasinya.
Oke, sampai kemudian, ya, sampai kemudian.
Tadi disebutkan oleh reporter kami yang berada di Arafah.
Sampai 42 derajat Celcius begitu Pak Hoirizi.
Nah, ini bagaimana kemudian pemerintah sebagai pihak yang
Kemudian ikut mengelola. Kita tahu pemerintah Arab Saudi yang mengelola ibadah haji secara keseluruhan.
Tapi kemudian untuk ibadah haji Indonesia ada pemerintah.
Nah, bagaimana kemudian strategi pemerintah menurut Pak Khoirizi yang ideal begitu ya?
Untuk membantu jemaah haji mengatasi tantangan ini?
Pertama, kita syukuri dulu ya.
Pertama kita syukuri haji tahun ini jumlahnya tidak sebanyak tahun-tahun sebelumnya.
Kita alhamdulillah hanya 100.000 ya untuk Indonesia.
Untuk seluruh dunia 1 juta.
Biasanya 2 sampai 3 juta.
Itu kita syukuri dulu.
Yang kedua, dengan semakin sedikitnya jumlah jemaah,
Maka kepadatannya semakin berkurang.
Sehingga tingkat kepanasan itu mudah kita mitigasi.
Alhamdulillah pemerintah melalui Kementerian Agama, Bapak Menteri Agama.
Sudah berusaha menyiapkan aksi.
AC yang segitu besarnya di setiap tenda.
Agar bagaimana di dalam tenda itu mendapat kenyamanan.
Adanya kenyamanan di dalam tenda.
Jemaah diharapkan tidak keluar tenda.
Nah, sehingga rasa panas itu akan terkurangi.
Apa masalahnya hari ini?
Banyak jemaah kita tidak terbiasa tinggal di dalam ruangan.
Sehingga ketika ada di Arafah, kebanyakan mereka keluar.
Karena dia mau merokok, dia mau ngopi.
Nah, ini sebenarnya yang perlu dimitigasi oleh jemaah.
Agar hal-hal seperti ini sementara ditunda dulu.
Tapi apakah kemudian keluar?
Rasa panas itu bisa dikurangi.
Oke, apakah kemudian tapi nanti keluar dari ruangan itu nanti mengurangi kemuliaan dari ibadah wukuf ini sendiri sebetulnya?
Mbak Eva, sesungguhnya hukum itu yang bagus di luar.
Sesungguhnya ya wukuf itu yang bagus di luar tenda.
Dia tidak terhalang oleh apa pun.
Karena di situlah puncak kita berkomunikasi dengan Allah.
Kita seakan-akan kita ada di dalam pangkuan Allah ketika kita berada di Arafah itu.
Karena terlalu banyak ibadah-ibadah ritual yang terjadi di situ.
Kita tahu Arafah adalah tempat.
Bertemunya kembali Adam dan Hawa ketika 40 tahun dia dipisahkan oleh Allah dari surga.
Kemudian kita tahu di Arafah.
Nabi Ibrahim dicoba oleh Allah SWT untuk mengorbankan putranya.
Kita tahu di Arafah terjadi Nabi Muhammad SAW melakukan khutbah terakhirnya.
Menyampaikan pesan-pesan kemanusiaan.
Pak Khoirizi, kalau kemudian kita bicara, kita bandingkan begitu ya.
Ibadah haji tahun ini dengan ibadah haji tahun-tahun sebelumnya.
Satu, situasinya kemudian agak berbeda karena dalam situasi pandemi.
Dan yang kedua ini yang istimewa Pak Hoerizi.
Karena bertepatan dengan hari Jumat yang kemudian disebutkan sebagai Haji Akbar.
Apa keistimewaannya dan bagaimana kemudian memaknai baik bagi para jemaah haji yang saat ini berada di Arafah.
Maupun juga mungkin masa.
Masyarakat muslim yang saat ini berada di tempatnya masing-masing, di rumahnya masing-masing?
Gini Mbak, kenapa Haji Akbar itu menjadi harapan semua manusia, semua umat Muslim?
Karena haji akbar itu adalah haji terakhir Rasulullah.
Jadi Rasulullah melaksanakan haji terakhirnya itu kebetulan pada hari Jumat.
Nah, maka itulah kebanyakan umat Muslim berharap bertemu dengan Haji Akbar.
Sehingga harapan-harapan, doa-doa yang dia sampaikan kepada Allah SWT.
Baik doa permintaan, permohonan maupun doa meminta pengampunan.
Ini bisa terkabulkan.
Inilah yang diharapkan oleh semua manusia, oleh semua umat muslim.
Maka itu bersyukur jemaah kita yang tahun ini mendapatkan haji mabrur itu.
Manfaatkan kesempatan Arafah ini sebaik-baiknya.
Sehingga doa kita dikabulkan oleh Allah SWT.
Bagaimana kemudian dengan masyarakat muslim yang kemudian tidak punya kesempatan untuk beribadah langsung di Tanah Suci?
Apakah bisa mendapatkan keistimewaan itu, Pak Khoirizi?
Kita punya kesempatan puasa, Mbak.
Saya tidak tahu Mbak Eva sempat puasa nggak?
Mudah-mudahan sempat ya, sempat puasa.
Hari ini dari kemarin sampai hari ini, insya Allah sampai besok.
Kita baru buka.
Inilah kesempatan kita untuk menggapai itu.
Ketika kita tidak mendapatkan kesempatan untuk ke Tanah Suci,
Maka diberikan kesempatan kepada kita kalau dimungkinkan 10 hari.
Tidak dimungkinkan 3 hari.
Tidak sempat juga 3 hari, 1 hari besok.
Nah, inilah cara kita menyambut Haji Akbar itu.
Sehingga dalam haji akbar itu kita banyak berdoa, kita banyak berzikir, kita banyak bermohon, baca Quran.
Doa kita dikabulkan oleh Allah SWT.
Paling tidak doa untuk agama, doa untuk bangsa, dan doa untuk negara.
Pak Khoirizi, ibadah selanjutnya adalah kemudian mabit, lalu kemudian nanti akan ada melontar jumroh.
Nah, ini apa saja tantangannya?
Tentu Mabit tempatnya sangat terbatas, ya.
Panitia penyelenggara ibadah haji dalam hari Satop Arafah.
Menggerakkan jemaah untuk menuju Musdalifah.
Itu hanya dalam hitungan jam.
Manusia yang harus digerakkan dari Arafah menuju Musdalifah.
Dalam tenggang waktu yang cukup 2 km.
Nah, ini harus dimitigasi sedemikian rupa.
Agar sebelum waktu terbit matahari besok.
Jemaah sudah terkumpul di Arafah, di Musdalifah.
Dan sudah digerakkan untuk menuju Mina.
Supaya tidak
Terserang sengatan matahari pagi atau siang besok. Oke.
Apalagi saat ini situasi pandemi begitu ya Pak Khoirizi.
Itu juga akan menjadi tantangan lain.
Maka kita harapkan jemaah terus menggunakan masker.
Salah satu kita menghindari penularan itu adalah dengan cara aktif menggunakan masker.
Masker adalah cara yang paling ampuh untuk kita terhindar dari penularan.
Dan terakhir pertanyaan saya adalah.
Yang kemudian selalu menjadi doa para jemaah haji adalah bagaimana hajjan mabruro.
Bagaimana kemudian menjadi haji yang mabrur begitu.
Bagaimana kemudian mendapatkan keistimewaan melaksanakan ibadah haji?
Di saat Haji Akbar tahun ini dan mendapatkan keistimewaan Haji Mabrur itu?
Saya, Mbak Eva, agak ngeri-ngeri sedap juga kalau suruh menjelaskan haji mabrur ini.
Persoalan haji mabrur ini tidak ada yang tahu.
Allah Subhanahu wa taala orang itu mau mampu mendapatkan haji mabrur atau tidak.
Jangankan kita menilai haji mabrur seseorang, menilai haji mabrur kita sendiri kadang-kadang kita tidak bisa.
Tetapi kita punya cara mitigasinya.
Bagaimana kita melihat orang itu melaksanakan ibadah haji dengan sempurna atau tidak, dengan baik atau tidak.
Ketika dia mendapat melaksanakan ibadah hajinya dengan baik dan sempurna, insya Allah nanti dia akan mengharap mendapatkan haji mabrur.
Kalau dia kembali ke tanah air, kemudian dia merubah sifat-sifat kemanusiaannya, yang tadinya pelit, dia tidak pelit lagi. Yang tadinya sombong, dia tidak sombong lagi. Yang tadinya sok pinter, dia tidak lagi sok pinter.
Semua dia kembalikan kepada Allah Subhanahu wa taala karena yang pintar segala-galanya itu adalah milik Allah.
Manusia hanya sebagai manusia biasa, tidak ada punya kelebihan apa-apa.
Dia hanya makhluk yang sekedar mempunyai.
Naluri pikiran dan pemahaman.
Baik, baik. Kita doakan tentunya mayoritas umat Muslim yang saat ini melaksanakan ibadah haji bisa mendapatkan haji mabrur.
Dan tentunya bagi umat muslim yang kemudian tidak berangkat ke Tanah Suci mendapatkan keistimewaan dari Haji Akbar ini.
Pak Hoirizi H. Dasir, mantan PLT Dirjen PHU Kemenak, terima kasih atas waktunya di CNN Indonesia Newscast.
Selamat malam. Assalamualaikum.
Sama-sama Mbak Rifa, makasih sama-sama.